Ribuan massa angkutan online menyisir angkot sepanjang Jalan Soleh Iskandar Kota Bogor, Jawa Barat.
Mereka merusak sejumlah angkot yang lewat.
Polisi kewalahan menghadapi mereka dan harus menyelamatkan dua pengemudi angkot yang nyaris menjadi bulan-bulanan.
Tidaknya 3 unit angkot trayek 32 rusak dilempar kayu.